Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali bertemu perwakilan klub Liga 2 untuk
Membahas kelanjutan nasib Liga 2 dan Liga 3 yang dihentikan. Menpora berjanji akan mengusahakan.
Agar Liga 2 tetap dilanjutkan. Hasil rapat Komite Eksekutif PSSI pada 12 Januari lalu memutuskan.
Untuk menghentikan kompetisi Liga 2 dan 3 pada musim ini. Beberapa faktor yang menyebabkan
Di antaranya adanya permintaan dari sebagian klub Liga 2 hingga rekomendasi dari tim transformasi.
Sepak bola Indonesia seusai tragedi Kanjuruhan terkait sarana maupun prasarana yang dinilai belum.
Memenuhi syarat. Setelah melakukan pertemuan secara tertutup oleh perwakilan klub Liga 2,
Asosiasi Pesepak Bola Profesional Indonesia atau APPI serta pemain pada Senin pagi, Menpora menyampaikan.
Akan mencarikan solusi terbaik agar Liga 2 tetap bisa berjalan. Nantinya ia juga akan bertemu dengan
PSSI untuk membahas hal tersebut. Tadi saya
Teman-teman dari beberapa klub Liga 2 dan dari asosiasi pemain. Mereka menyampaikan beberapa.
Hal yang terkait dengan kompetisi di Liga 2 yang sudah diumumkan untuk dihentikan.
Nah, setelah saya mendengarkan itu, kemudian saya menyampaikan saya akan mencarikan.
Jalan keluar. Saya akan komunikasi dengan PSSI, dengan Exco, kemudian dengan pihak-pihak yang
Terkait, siapa tahu masih bisa berjalan. Dan saya kira ini beberapa kali saya melakukan ini.
Kalau teman-teman masih ingat pada saat kompetisi terhenti, saya juga ikut mencarikan jalan keluar. Tujuan kami.
Liga 2 ini.
Bisa berlanjut, itu saja.
Karena apa? Memang.
Kompetisi ini sudah diputar.
Kecuali belum diputar baru kemudian diberhentikan.
Karena kompetisi ini sudah diputar.
Dan putaran pertama itu mungkin.
Sisa 2 sampai dengan 3 pertandingan.
Lagi akan selesai.
Kemudian kita masuk pada putaran kedua.
Kesempatan ini kami datang.
Menyampaikan maksud tujuan.
Kami ke Pak Menteri, satu tujuan.
Adalah kelanjutan liga ini.
Bisa berlanjut, kemudian.
Kita semua juga taat dan patuh.
Terhadap regulasi yang berlaku.
Di PSSI. Sehingga.
Kita berharap aturan main.
Itulah yang menjadi rujukan.
Bagi semua klub.
Sehingga jangan sampai ada keputusan-keputusan.
Yang dilahirkan di luar.